Muka kamu jadi serem banget. Sebenarnya.
Ada hal penting yang aku pengen ceritain. Kamu ingat kan? Kamu merasa baikan kan?
Kalau kamu mau marah sama aku.
Dan itu bikin kamu merasa baikan.
Kamu boleh marahin aku kapan aja kamu mau.
Kamu ngapain ke sini?
Kamu ikutin aku sampai ke sini.
Sama pacarnya.
Lagi sama pacar.
Ya. Kenapa? Hah? Ada apa? Aku mau ngenalin Papa sama Mama sama Damar.
Kenalin dong, Ma.
Ya, Pak, damar, Pak.
Saya temennya Damar.
Mar, gua tunggu lu di depan, Mar.
Oh, saya mau jadi guru, Bu.
Apa setelah menikah?
Kamu akan minta bantuan keuangan dari keluarga Giza.
Saya rasa saya bisa mencukupi keluarga saya sendiri, Bu.
Ya walaupun Gisa nggak bisa hidup mewah kayak gini.
Tapi saya yakin Gisa bisa mengerti ya, Gis.
Omongan kamu tadi itu menyentuh aku banget.
Ternyata kamu jago ngomong juga ya.
Tapi kalau omongan mamaku tadi nggak usah terlalu diambil hati ya, Mar.
Mama tuh orangnya emang kayak gitu, tapi hatinya baik kok.
Kalau tante sama papaku kayaknya mereka suka deh sama kamu.
Kamu kok diem aja?
Kenapa sih, Mar?
Kamu tuh nggak sadar ya?
Perbuatan kamu keterlaluan, Gis.
Kamu nggak tahu salah kamu yang mana.
Kamu nyuruh aku ke rumah kamu buat bersihin kamar mandi, kan?
Dalam keadaan kayak gitu kamu kenalin aku sama orang tua kamu.
Ya aku drop dong, Gis.
Kamu pikir aku apaan?
Kalau kamu nggak mau berubah, kita putus aja nih mendingan.
Aku tahu, Mar, ini semua kesalahan aku.
Aku janji, aku gak akan ngulangin kesalahan aku lagi.
Kamu juga harus janji ya, kamu jangan ninggalin aku.
Kok kamu diem aja sih, Mar?
Kamu tahu nggak? Kalau kamu diem kayak gitu, aku tuh jadi takut sama kamu.
Soalnya muka kamu jadi serem banget.
Sebenarnya ada hal penting yang aku pengen ceritain.
Kamu ingat kan? Aku pernah bilang supaya kamu nunggu aku sampai aku siap.
Dan aku juga pernah bilang,
Kamu nunggu aku sampai aku bisa melupakan orang lain.
Aku mencintai seseorang.
Dia satu-satunya perempuan yang pernah aku cintai.
Kamu ingat kan? Aku pernah cerita.
Waktu aku kerja di kapal pesiar,
Dia kirim surat ke aku.
Dan dia mutusin hubungan kita.
Waktu itu aku langsung balik ke Jakarta.
Karena aku masih terikat kontrak di kapal itu.
Begitu kontrak aku selesai.
Aku langsung pulang ke Jakarta.
Aku cari dia.
Tapi dia udah punya orang lain, Gis.
Aku belum bisa ngelupain dia.
Sementara aku udah ngejalin hubungan sama kamu.
Ini nggak adil buat kamu.

ini gak adil buat kamu bis
Jadi aku minta.
Kamu gak usah ngubungin aku dulu ya.
Kenapa kamu gak cerita dari awal sih, Mar?
kenapa kamu gak cerita dari awal sih mar
Aku akan nyayangin kamu dan ngasih hati aku sepenuhnya buat kamu.
Biar kamu bisa ngelupain dia.
biar kamu bisa ngelupain dia
berapa lama aku harus nunggu kamu mar
Berapa lama aku harus nunggu kamu, Mar?
Aku mohon banget sama
Aku mohon.
Kamu gak usah ngubungin aku dulu ya.
Begitu aku bisa ngelupain dia.
Aku akan hubungin kamu.
Ya udah kalau emang itu mau kamu.
Aku gak akan ngehubungin kamu lagi, Mar.
Masih bagus kok. Orang hamil itu.
Mesti banyak makan.
Makanan yang bergizi.
Biar sehat kandungannya.
Ya ampun, Nu. Makasih banyak ya. Iya. Dadah.
Di usia 4 bulan,
Diangkat malah diem aja.